Menurut data pokok pendidikan atau Dapodik Kemendikbud yang dilansir pada 22 Oktober 2020, 12.000 sekolah belum memiliki akses internet di daerah terluar, tertinggal, dan terdepan.
Kemudian yang kedua, ketika ini berlakukan berbayar, harus lebih diutamakan menggunakan vaksin dalam negeri.